Kepolisian atau dari pihak kampus, biar terang benderang memberikan keterangan.
Pelaku dapat dihukum sesuai dengan pasal yang berlaku.
Kira-kira sebelumnya ada sempat curhat mungkin anak tentang ada seniornya yang gimana?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.